Diduga akibat cemburu, seorang pria di Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah tega.
Menganiaya istrinya hingga tewas.
Pelaku membunuh istrinya setelah melihat telepon genggam sang istri.
Dan menuduhnya telah berselingkuh dengan pria lain.
Air mata ibu korban tak terbendung saat mengetahui anaknya yang berinisial SC.
Seorang perempuan berusia 21 tahun harus meregang nyawa.
Di tangan suaminya sendiri.
Seorang pria berusia 22 tahun berinisial AP warga Cilacap, Jawa Tengah.
Tega menganiaya istrinya hingga meninggal dunia.
Pelaku diduga cemburu setelah melihat telepon genggam sang istri.
Dan menuduh korban berselingkuh dengan pria lain.
Terjadi di lokasi Balai Latihan Kerja di wilayah Kota Cilacap.
Di mana saat itu korban tengah mengikuti pelatihan untuk bekerja di luar negeri.
Namun dalam pertemuan itu, keduanya terlibat cekcok.
Hingga akhirnya pelaku menganiaya korban hingga tewas.
Usai melakukan aksinya, pelaku berusaha kabur.
Namun warga di sekitar menangkapnya dan menyerahkan pelaku ke polisi.
Korban, yang mana setelah kejadian pelaku itu lari.
Dan kemudian korban ditolong oleh saksi di sekitar TKP.
Dan pada saat dibawa ke rumah sakit, nyawanya tidak tertolong.
Motif terjadinya peristiwa pidana ini karena pelaku ini merasa cemburu.
Karena mencurigai kalau korban ini berselingkuh dengan pria lain.
Setelah dilakukan
Jenazah korban dibawa ke tempat asalnya di Kecamatan Bantarsari.
Kabupaten Cilacap untuk dimakamkan.
Kini, pelaku masih menjalani pemeriksaan di Satreskrim Polresta Cilacap.
Barang bukti berupa dua bilah pisau yang digunakan pelaku.
Menganiaya korban disita polisi.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat dengan pasal berlapis.
Tentang kekerasan dalam rumah tangga.
Dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara hingga hukuman mati.
Sasongko, Kompas TV, Cilacap, Jawa Tengah.